Satu hari menjelang libur akhir pekan, kami punya rekomendasi untuk Anda.
Di mana Taman Bumi atau Geopark Ciletuh Pelabuhan Ratu adalah warisan geologi.
Yang menjadi wujud keindahan alam di bagian selatan Provinsi Jawa Barat.
Tidak hanya memanjakan mata, Geopark ini juga memiliki aktivitas alam bebas.
Seperti halnya Via Ferrata dan juga Flying Fox yang dikelola oleh masyarakat setempat.
Lanskap alam Taman Bumi Ciletuh Palabuhan Ratu terkenal akan pesonanya yang memanjakan mata.
Aktivitas alam bebasnya pun bisa dimanfaatkan untuk melepas kepenatan.
Ada berbagai macam cara untuk menikmati suasana alam dan juga pemandangan di kawasan Geopark Ciletuh.
Salah satunya di wilayah perbukitan, di sini masyarakat Pasir Panjang, Kecamatan Ciracap.
Membuka kawasan wisata ekstrim yang memanfaatkan alam, yaitu dinding, dengan cara via ferrata.
Nanti sebentar lagi saya akan mencoba, tapi sebelumnya saya harus pakai.
Sebelum melakukan pemanjatan, perlengkapan harus dipakai, seperti helm dan harness.
Jalur Via Ferrata Lui Kenit adalah jalur pendakian wisata tangga besi yang ditanam sepanjang dinding tebing hingga ketinggian 20 meter.
Meski tidak terlalu tinggi, sensasinya tetap membuat kaki gemetaran dan menguras tenaga.
Tangan harus dalam posisi memegang tangga.
Kaki pun juga selalu menginjak pijakan tangga agar badan tetap dalam posisi tegak.
Anak-anak di sini explore, terus menemukan beberapa titik-titik.
Beberapa titik. Yang ini interestnya buat ini interestnya buat ini.
Nah, setelah kita discuss gimana, pada akhirnya kita kemas ini dengan atraksi geowisata namanya, karena ini kawasan geopark.
Tangga horizontal berhasil dicapai, pemanjatan via ferrata saya pun akhirnya sampai puncak.
Namun untuk menuruni tebing dan menyeberangi sungai harus meluncur dengan flying fox.
Udah dua kali sekarang. Seneng, menegangkan, tapi asik.
Selain tidak memerlukan keahlian khusus memanjat, aktivitas tebing Lui Kenit ini bisa dilakukan siapa saja.
Dari anak-anak mulai usia 7 tahun.
Hingga orang dewasa. Indrayani Laksmi, Andra Anhar, Sukabumi, Jawa Barat.